Para siswa yang biasanya beraktivitas di ruangan kelas sejak pandemi COVID-19 harus belajar di rumah.
Tak hanya belajar dan mengerjakan pekerjaan sekolah, para siswa pun harus melaksanakan ujian sekolah online di rumah.
Salah satunya Rafsanjani, siswa kelas 11 SMKN 6 Jakarta Selatan, jurusan multimedia ini sudah 4 bulan melaksanakan kegiatan belajar di rumah.
Pada Selasa, Rafsanjani sedang mengerjakan ujian penilaian akhir tahun matematika dan olahraga secara online di rumah.
Sebelum ujian, siswa diwajibkan berfoto dengan orang tua, kemudian diserahkan kepada wali kelas untuk membuktikan bahwa siswa benar melakukan ujian di rumah.
Memang, ujian di rumah terasa berbeda dengan ujian di sekolah karena tak ada guru yang mengawasi.
Hanya bermodalkan kepercayaan dan kejujuran dari siswa untuk tidak mencontek.
Di sinilah peran orang tua untuk meyakinkan kejujuran anak.
Kalau aku sih memang kan selama dia belajar di rumah ya memang.
Nggak terlalu ngikutin ya karena udah SMK materinya kan udah jauh juga ya maksudnya.
Dia belajar sendiri, memang anakku belajar sendiri.
Tanggung jawab sih memang dari awal juga selalu menekankan ke tanggung jawab dia.
Jadi dia belajar untuk dia sendiri gitu.
Jadi ya seperti kayak ujian ini pun juga saya maksimalkan, saya bilang maksimal belajar sebisa mungkin materi yang diberikan oleh guru supaya bisa menjawab.
Mau nantinya apa namanya diawasi atau tidak diawasi, itu kan semuanya berpulang ke masing-masing pribadi anaknya ya.
Bagi Rafsanjani, ini adalah pengalaman pertamanya mengerjakan ujian sekolah di rumah secara online.
Bagi siswa, ujian online terasa berbeda karena tidak ada kawan maupun pengawas dalam mengerjakan soal ujian.
Selain itu, Rafsanjani juga mengatakan dalam ujian online peranan jaringan sinyal sangat dibutuhkan.
Hari ini saya ujian matematika dan olahraga, Pak.
Ya, lebih santai aja sih di rumah.
Kalau di sekolah lebih.
Enak aja ada teman-teman gitu.
Ini sih laptop, sedia laptop dan jaringan untuk ujian online sama belajar dari materi yang dikasih guru.
Masalah jaringan ya Pak, kadang-kadang agak nge-lag gitu.
Jadi saya pengen jawab tuh nggak ke detek gitu jawabannya.
Jadi harus ditekan berkali-kali baru bisa.
Guru pun berharap agar siswa percaya diri dalam mengerjakan soal ujian.
Untuk anak-anakku sekalian, khususnya siswa SMK Negeri 6 Jakarta.
Tetaplah belajar, mempersiapkan diri untuk mengikuti penilaian akhir tahun.
Disiplin waktu, lalu percaya pada diri sendiri.
Walaupun kalian melakukan penilaian akhir tahun dari rumah masing-masing.
Tapi yakinlah bahwa kalian bisa melakukan sendiri tanpa bantuan orang tua.
Kami berharap bahwa ibu bapak dapat memantau anak-anak ibu bapak masing-masing di rumah.
Mengingatkan mereka untuk melaksanakan ujian tepat waktu.
Sehingga mereka tidak kesiangan atau tertidur.
Dan kami juga mohon bantuan kepada orang tua untuk menyiapkan kuota internet.
Sehingga anak-anak dapat dengan lancar mengikuti ujian akhir tahun.
Hampir seluruh kegiatan masyarakat berubah pada masa pandemi COVID-19.
COVID-19 bukan saja berdampak pada kesehatan, perekonomian, dan dunia usaha.
Tapi juga pada dunia pendidikan.